Itu Raya anak asli, anak kandung apa anak KW?
Anak kandung saya, Bu, bukan anak KW, bukan.
Iya, cocok banget, Bu.
Karena dari dulu saya memang tinggal hanya berdua sama dia.
Ya, dari dulu juga saya udah ajarin dia naik motor, touring-touring.
Ini jalanannya jelek amat ah.
Bukan itu ya, Bu, emang ini shock breakernya pendek.
Saya mah nggak bisa tinggal jauh-jauh dari si Neng.
Makanya saya balik ke Jakarta untuk nemenin dia.
Oh, Neng siapa Neng?
Oh, cowok.
saya sudah kejar
Jadi marahnya langsung bahagia gitu.
Oh gitu, yaudah yaudah daripada nanti lo dimarahin sama emak.
Lo ya kan?
Kita coba cari ke depan-depan situ ya.
Lihat muka mama lo udah kayak macan ya Allah.
Kedengeran nanti pelan-pelan ngomongnya.
Mama Tara, Tara, Tara, Tara.
Ada martabak spesial buat Mama.
Mama kan suka banget sama martabak kan, Ma?
Aman.
Aman.
Lo pulangnya hati-hati ya.
Kalau jatuh naik sendiri, oke.
Dipanggil itu suruh duduk.
Itu manis, bukan suruh nyomot martabak.
Bukan berarti ya.
Nyogok pakai martabak ini nih yang paling enak nih.
Bukan berarti lolos dari hukuman.
Kamu itu enak aja pakai kabur-kaburan dari rumah.
Jadi mesti dihukum.
Meli jangan dihukum ya, please.
Enaknya ya hukuman buat kamu.
Gadget kamu sama handphone kamu.
Mama sita sebulan.
Jangan dong, Mama.
Satu hari. Sebulan.
Ya udah deh, sebulan ya.
Kurang asem ya.
Kenapa jalanan ndut-ndutan, Pak?
Loh, kok berhenti, Pak?
Nggak tahu, Bu, tiba-tiba aja mogok.
Pak, dilihat dong, Pak. Kenapa? Apa yang bikin mogok?
Aduh, gimana sih, Pak? Saya tuh lagi buru-buru banget.
Biasanya kalau saya yang nyetir bawa sendiri.
Gak pernah kenapa kenapa tuh, aman aman aja.
Kenapa gantian Bapak yang nyetir malah jadi mogok sih, Pak?
Aduh, makanya Pak.
Kalau sebelum berangkat nih, sebelum pergi.
Harusnya jadi supir Bapak ngecek dulu dong.
Sudah, Bu, semuanya sudah saya cek.
Tapi sekarang tuh mogok, Pak.
Pak, Bapak turun. Ayo coba dicek.
Pak, udah bisa nyala belum?
Waduh, Bu, belum bisa nyala juga nih.
Aduh, gimana sih? Saya tuh udah telat.
Makanya Pak, itu sering diservis dong mobilnya.
Saya mana udah telat, saya harus kerja.
Aduh, telat lagi.
Madam, kumaha damang?
Aduh, ini kenapa?
Eh, nggak baik kabarnya. Monggo, monggo.
Mana saya harus buru-buru. Aduh, stres saya.
Mau jenguk si Boy.
Oh, enggak, bukan itu.
Soalnya saya kan wanita karir, sibuk banget.
Jadi saya belum bisa jenguk si Boy.
Saya mesti jagain syuting dulu.
Iya, kalau nggak duitnya lewat deh kalau nggak kerja nih, aduh.
Terus sekarang keadaan Boy gimana, Tante?
Kan belum sempet ngeliatnya.
Ntar aja deh kalau udah sempet ya.
Sekarang yang penting buru-buru dulu nyari duit.
Kok gitu ya?
Ada gitu ya ibu lebih mentingin duit dibanding anaknya.
Waduh, udah telat banget ya.
Kamu si ganteng temennya anak saya kan si Boy?
Iya ya, saya temannya Boy, Tante.
Hah, cocok. Gimana? Kamu mau dapat pahala?
Mau kan? Gimana kalau kamu nganterin tante?
Soalnya sekarang kan udah telat banget.
Kalau naik mobil pasti deh nggak nyampe.
Atau naik taksi pasti nggak nyampe kan, telat.
Jadi kamu anterin tante aja pakai motor.
Jadi bisa nyelap nyelip gitu.
Iya, nggak apa-apa, Tante. Kebetulan juga saya bawa helm dua.
Tunggu dulu, motor kamu yang mana?
Iya, madam, kosong, madam.
No, naiknya aja susah no.
No. Wah, nggak bisa, nggak cocok.
Iya sih, ketinggian kayaknya emang.
Kalau gitu berarti sama Abah aja, Tante.
Boleh, boleh, boleh.
Tapi Neng, Abah kan bukan muhrimnya tuh.
Abah, Abah kan orangnya baik, suka bantuin orang lain.
Ya nggak apa-apa kan sekarang bantuin Tante Marissa.
Ya Allah.
Atuh kumaha tuh, Neng? Neng nggak bisa. Abah pokoknya nggak bisa.
Yaudah kalau gitu, kalau Abah nggak mau anterin Tante Marissa, Abah benerin mesin mobilnya.
Aduh, gimana, Bu? Mau saya benerin aja mobilnya?
Waduh, udah telat. Ah, jadi nggak nih si Abah Berondong Tua?
Aduh. Saya udah, aduh, telat.
Punten, madam.
Saya tuh harus menjaga jarak sama.

Kalau ada bantal atau apa yang bisa mengganjal kita, bolehlah, ayolah.
Ada itu saya mah cocok ada.
Udah, Bah, bener anterin, kasian.
Oh, kamu juga kemot sama Neng. Oh, nggak bisa.
Enggak. Ada bantal. Pegang, pegang. Ini bantal. Ya. Empuk.
Sebentar, saya mau bicara dulu sama anak dua.
Kamu duduk berdua di situ boleh.
Asalkan jaga jarak. Kemot harus ke depan gini, Raya ke belakang.
Saya mepet ke tangki, Bah.
Nggak boleh pegang-pegangan.
Ya. Kalau jatuh gimana?
Kalau ingkar, kamu jalan sendiri naik motor, duar meledak.
Ini kenapa saya yang bawa?
Gimana cara pakainya?
Pegang dulu lah, Pak.
lagi lupa pakai
Pelan-pelan ya, Pak.
Abah berondong tua.
Itu Raya anak asli, anak kandung apa anak KW?
Ya, Neng teh.
Anak kandung saya, Bu, bukan anak KW, bukan.
Dia cocok banget, Bu.
Karena dari dulu saya memang tinggal hanya berdua sama dia.
Ya, dari dulu juga saya udah ajarin dia naik motor touring-touring.
Ini jalanannya jelek amat ah.
Bukan itu ya, Bu.
Emang ini shock breakernya pendek.
Saya mah nggak bisa tinggal jauh-jauh dari si Neng.
Makanya saya balik ke Jakarta untuk nemenin dia.
Oh, Neng siapa Neng?
Neng Raya, astagfirullahaladzim.
Emang ibunya ke mana?
Ibu meninggal sudah dari dia orok, Bu.